Gempa bumi dengan magnitudo 7,7 menerjang wilayah tengah Turkiye pada Senin pagi waktu setempat.
Sejumlah bangunan dilaporkan runtuh.
Lembaga penelitian Geoscience Jerman GFZ melaporkan pusat gempa berada pada kedalaman 10 km di dekat kota Gaziantep.
Sementara itu, Otoritas Manajemen Bencana dan Darurat Turkiye AFAD melaporkan gempa dengan magnitudo 7,4 di selatan kota Kahramanmaraş.
As, laporan dari sejumlah media lokal memperlihatkan gedung-gedung yang runtuh dan rusak akibat gempa.
Sedikitnya 17 orang tewas akibat tertimbun reruntuhan bangunan di kota Sanliurfa.
Korban tewas diperkirakan masih akan terus bertambah mengingat banyaknya bangunan yang hancur.
Sejumlah orang juga tampak berkumpul di jalan bersalju.
Sejumlah saksi menyatakan gempa terjadi selama 1 menit.
Pemerintah Turkiye telah meminta warga yang berada di lokasi gempa.
Mengungsi. Gempa juga dirasakan hingga Siprus, Libanon, dan Suriah.